Kita beralih ke kabar buntut dari kisruh aksi tagar 2019 ganti presiden.
Minggu 27 Agustus lalu, dua kelompok Banser dan FPI.
Terlibat kisruh dalam aksi tagar 2019 ganti presiden di Surabaya.
Kedua pihak ini akhirnya bersepakat damai mengakhiri kisruh.
Dengan mediasi tertutup di Mapolrestabes Surabaya.
Kejadian pro kontra 2019 ganti presiden di Surabaya yang berujung bentrok inilah.
Yang membuat dua organisasi kemasyarakatan ini dipertemukan oleh polisi.
Setelah bermediasi selama 1 jam, kedua kelompok Banser dan FPI.
Keluar dari gedung utama Polrestabes Surabaya dan saling berjabat tangan.
Dengan mengenakan kaos tagar Jogo Surabaya.
Banser dan FPI sepakat menyelesaikan permasalahan ini secara internal masing-masing.
Sehingga tidak ada lagi konflik yang berkepanjangan.
Dari Ansor dan dari FPI.
Berbincang-bincang, berunding, dan kita putuskan bahwa.
Tidak ada persoalan lagi di antara kita semua.
Yang melakukan kesalahan, kekhilafan, sudah secara ikhlas meminta maaf.
Kedua pihak juga akan menjaga kondisi Jawa Timur tetap harmonis.
Tanpa saling menggugat di jalur hukum.
Kita sudah deal, sudah tidak ada masalah.
Secara tertulis minta maaf, secara tertulis juga memaafkan.
Cuma kalau kami melihat perintah pimpinan pusat.
Maaf diterima tapi dilanjut ya.
Kita ikut pimpinan pusat karena kita pimpinan yang paling bawah.
Yang viral di media sosial menimbulkan kontroversi atas pernyataannya.
Yang menyatakan salah satu ormas dengan kata idiot.